Bawain roti buat kamu, Loli. Dan.

Kamu sesuatu. Kalau Agus itu udah meninggal, ketabrak mobil.
Sama Allah kan? Malah terharu ngeliat bakso, kenapa deh? Hah?
Kenapa? Lapar ya? Mau makan? Iya. Pesan bakso ya?
Nangis. Bang, bikinin bang buat dia nih satu ya. Ya. Yuk makan di situ ya sambil duduk. Ya.
Gendong ya. Sini ya. Kita makan bakso duduk ya. Eh, kok kamu masih nangis aja sih, Dek?
Hah? Kamu nggak doyan mie? Hah? Oh, mau baksonya doang ya?
Loli siapa, Din? Nggak tahu gue. Ini anak mau makan bakso kenapa banyak drama.
Kak Loli, maafin Bagus. Bagus makan bakso sendirian.
Om dibungkus saja, Om. Hah? Emang Kak Loli rumahnya di mana? Di kuburan.
Kurang.
Din, Sebenarnya aneh males, tapi ikutin aja deh. Ya? Daripada ini anak kabur, gimana? Iya juga sih. Iya kan?
Iya deh, kita ikutin aja. Bang, baksonya dong buruan.
Bagus. Makamnya di mana? Itu.
Om. Oh ini. Bagus turun ya.
Bagus mau duduk?
Kakinya lagi sakit, Li. Iya. Ayo duduk, duduk, duduk, duduk.
Ini bagus.
Kakak. Bagus kangen sama kakak. Kakak bangun dong, Kak. Kakak makan bakso dulu.
Ini buat kakak. Kakak makan dulu ya. Bangun dong, Kak. Kakak keluar dari dalam. Ya.
Kalau dia bisa keluar, yang ada kita kabur. Iya ya. Bagus, bagus.
Iya. Kak, aku udah ketemu sama ayah. Ayah baik, dia beliin Bagus bakso.
Ini baksonya buat kakak aja. Ayo bangun dong, Kak. Ayo, ayo, ayo. Ayo pulang. Ayo pulang.
Gus pulang. Ayo. Ayo. Ayo.
Kakak mau kasih tauin kamu sesuatu.
Agus itu udah meninggal.
Semoga kamu ketemu sama Bagus ya di surga.
Biar kamu ada temannya.
Kamu gak kesepian lagi.
Kok ada bakso di rumahnya Loli?
Siapa yang ke sini ya?
Jangan-jangan Kak Sally.
Tapi kan Kak Saleh udah gak peduli lagi sama aku.
Pak.
Ada apa, Nak?
Bapak lihat gak ada yang naruh bakso di kuburan adik saya, Loli?
Bapak sih nggak kenal.
Bapak soalnya baru di sini.
Tapi tadi ada yang datang anak kecil.
Ditemanin dua orang.
Anak kecilnya kayak gimana, Pak?
Kira-kira umur 5 tahun.
Makasih ya, Pak.
Jangan-jangan itu bagus.
Bagus berarti masih hidup.
Bapak semua meninggal.
Kita naik angkot ya, Dek.
Nah, ini dia tangkep.
Kiri, Bang, kiri.
jalan jalan langsung ke palanya
Kamu di mana?
Budi angkat dong.
Perasaan aku jadi gak enak.
Jangan-jangan Bagus diapa-apain lagi.
Ya Allah, lindungilah Bagus ya Allah.
Jangan diapa-apain anakku.
Halo, Pak Budi, Pak.
Ini udah saya bawa uangnya.
Benar itu, Murti.
Iya bener, Pak.
Saya mau bawa ke mana ini, Pak?
Kalau begitu kita ketemuan sekarang.
Pak, tolong kasih tahu di mana saya harus ketemu, Pak.
Kasih tahu secepatnya ya, Pak.
Saya udah gak sabar pengen ketemu Bagus, Pak.
Jangan diapa-apain anak saya ya, Pak.
Saya tunggu kamu di bawah jembatan layang.
Jembatan layang ya, Pak.
Iya Pak, saya segera ke sana ya Pak.
Tapi tolong bagusnya juga.
Di bawah ya, Pak.
Iya, beneran ini.